PT MRT pun optimis usai uji publik, moda transportasi ini siap diluncurkan secara komersil pada 24 Maret 2019.
Selain menyediakan moda transportasi, PT MRT pun berencana melengkapi stasiun MRT Fatmawati dan Lebak Bulus.
Dengan fasilitas park and ride serta titik transit bagi ojek daring dan bus Transjakarta.
Inilah gambaran para penumpang yang akan menggunakan kereta MRT di stasiun MRT Fatmawati.
Para penumpang kebanyakan turun dari ojek daring atau kendaraan lainnya dekat dengan pintu masuk stasiun.
Akibatnya, arus lalu lintas menjadi tersendat karena belum tersedia jalur khusus antarjemput di stasiun MRT Fatmawati.
Menyikapi kondisi ini, PT MRT berencana akan membangun fasilitas Park and Ride.
Yang akan menyediakan jalur khusus.
Bagi penumpang ojek daring, parkir kendaraan, serta titik transit bagi bus Transjakarta.
Direktur Utama PT MRT, William Sabandar menyatakan,
PT MRT akan menjalin kerjasama dengan pihak aplikator ojek daring untuk menata shelter bagi ojek daring.
Dalam radius 200 meter di kawasan stasiun MRT adalah kawasan bersih dari kegiatan naik turun penumpang.
Untuk bagaimana mengelola, jadi memberikan tempat-tempat khusus.
Bagi teman-teman ojek online ini yang akan mengangkut atau menurunkan penumpang.
Jadi itu yang akan ditata sehingga kawasan stasiun 200 meter itu adalah kawasan yang benar-benar bersih.
Dari orang menurun naikkan, ya, baik kendaraan pribadi maupun ojek online ya, maupun ojek gitu.
Yang bisa masuk ke dalam stasiun MRT.
Nanti itu hanya Transjakarta.
Di stasiun MRT Fatmawati, rencana pembangunan Park and Ride untuk memfasilitasi parkir kendaraan.
Titik naik turun penumpang ojek daring dan kendaraan lain.
serta titik transit bus Transjakarta sedang dalam proses pembahasan.
Lahan di sebelah stasiun MRT Fatmawati rencananya akan menjadi lokasi pembangunan fasilitas Park and Ride.
Saat ini saya berada di salah satu lahan di bawah kolong tol TB Simatupang.
Dan tepat berada di samping stasiun MRT Fatmawati.
Stasiun MRT ada di sebelah sana.
Dan memang di kawasan ini rencananya akan dibangun park and ride, terdiri dari park and ride untuk sepeda motor.
Taman dan juga stasiun terintegrasi untuk Transjakarta.
Nah, ini di area sini ini kan sudah dibeton bawahnya.
Nah, ini nanti rencananya akan menjadi tempat masuk bagi bus Transjakarta.
Bagi para penumpang yang ingin langsung melanjutkan perjalanan ke MRT.

Dan meskipun memang belum ada statement

Di mana saja lokasi yang akan digunakan untuk park and ride.
Namun rencana ini terus berproses.
Dan perlu yang jadi catatan penting adalah
Jika kita melihat posisi stasiun MRT Fatmawati,
Di sini yang menjadi tantangan adalah kanan kiri dari stasiun MRT Fatmawati ini sudah begitu sempit.
Tidak banyak lahan yang tersedia.
Jadi jika PT MRT Jakarta ingin membangun fasilitas publik bagi para penumpang MRT,
Diperlukan langkah-langkah progresif.
Mungkin salah satunya adalah dengan mengakuisisi lahan.
Sementara di stasiun MRT Lebak Bulus,
Lokasi lahan yang rencananya akan dibangun fasilitas park and ride.
Adalah lahan di depan gedung Poins Square.
Di sekeliling lahan tersebut pun sudah diberi pagar pembatas.
Yang mengindikasikan akan segera dilaksanakan proses pembangunan.
Namun belum ada pernyataan resmi dari PT MRT.
Bagaimana detail dari fasilitas Park and Ride di stasiun MRT Lebak Bulus?
Semoga usai diluncurkan secara komersil,
Proses pembangunan fasilitas Park and Ride tidak terlunta-lunta.
Arief Kurniawan, Indra Hadi, Jakarta.